Lu ngapa sih? Tampang lu kelihatannya sedih mulu. Begini, Bang. Pas saya mau dijodohin sama tengkulak, Bang. Tuh menjawab.
Jadi nih nyamba belu. Waduh, bapak mertua dong.

Aku dapat surat buat Bella. Surat? Ya udahlah, aku pulang dulu ya.
Mau keluar? Mau pergi? Sekarang? Iya. Makasih ya, Jeng.
Dari ayah dan bunda di ujung aspal.
Sehat-sehat aja. Tapi Babe kelibat utang sama tengkulak.
Akhirnya Babe bikin persetujuan kawinin lu tuh sampai tengkulak buat.
Bayar utang. Lu mau kan nolongin Babe? Babe sama Nya mau datang ke rumah majikan.
Biar kita bisa ngobrol, ya. Dadah, assalamualaikum.

kamu kasih kabar enak sama namanya sekalian enggak tahu gue di sini
maafin tinggal banget
Ella mau dijodohin, Pak Gino. Lu mau dijodohin? Sama siapa lah? Sama tengkulak, Pak Gino. Ceritanya Babe Ella tuh punya utang sama tuh tengkulak. Jadi Ella mau dikawinin sama dia, Pak. Ya.
Bukan begitu lah. Kalau lu sampai dijodohin.

Bikin jantung gua copot. Eh, kalau mau bunuh saya.
Jangan begitu caranya. Enak aja. Lagian bapak ini siapa?
Makasih ya, makasih Bu. Aduh, ibu ini siapa?
Penguasa gang dangdut yang punya rumah nih.
Bapak siapa? Oh, jadi ini majikannya Sheila. Aduh, kenalin, saya Rojab, bapaknya.
Maaf, Nyonya, maaf ya Nyonya. Maaf ya.
Ini mau taruh mana? Banyak banget. Ini semuanya.

Bangunin, bangunin, bangunin.
Bangun, bangun.
Kata.
Buat Tuan, ambil aja Tuan.
Urus itu orang tua lu.
Ella pokoknya kagak mau dikawinin.
Dijodohin lagi sama si tengkulak.
Kan dia mah orang kagak benar.
Nya sama Babe kagak tahu ngapa?
Ella udah cakep banget begini.
Pakai dijodohin sama dia.
Lu gak kasian apa sama babe lu?
Kalau Babe lu nggak bayar utang.
Bisa-bisa digantung dia lah.
Gitu tuh Mbak Ella.
Mestinya Mbak Ella tuh mikirin bapakmu itu loh, Mbak.
Lah, kasihan Babe lah.
Benar kata itu tuh kata emak.
Kalau nggak, Babe digantung.
Ella nggak punya babe lagi.
Ella juga di sini kan kerja.
Lu kelihatannya sedih mulu.
Masa Ella mau dijodohin sama tengkulak, Bang?
Lah kan kagak mau, Bang.
Waduh, bapak mertua dong.
Yang bakalan jadi direktur mall.
Terus ngapain datang kemari? Aye.
Ini kan dedemanannya yang Eya.
Saya kasih tahu nih, ya.
Yang namanya dijodoh-jodohin itu udah kagak musrim.
Lagian ya yang Eya tuh udah ngebet banget sama saya.
Pokoknya kalau hidup sama ayah udah pasti dijamin.
senang semua hidup
eh bang ipran

Emang Ella bisul.
Ke dalam yuk. Masuk ke dalam ya. Puyeng ah. Waduh, dia kagak tahu kali punya mantu.
Bakalan jadi orang kaya.
Ampun dah, La.
Lu ngapa sih kagak demen sama gua?
Ella mau demen juga sama situ.
Ganti dulu tuh gerobak sayur.
Apa sih, Mak?
Lu mah dipanggil kagak denger.
Eh, masuk, masuk.
Gak mau gimana sih?
Udah biarin ngapa mau.
Eh, masuk, masuk.
Masuk, kata emak.
Eh, Cep, asal lu tahu aja ya.
Itu bapaknya si Ella.
Kalau enggak, emak yang masuk.
Nih anak begini bikin gua stres nih.
Lu pada berdua ah bikin gua pusing.
Terus dong gua ah.
Terus Pi, main lagi Pi, nemenin.
engga apa anjur
Mandi yuk.
Kalau nggak.
Istirahat, gue pasti batal. Mendingan gue tidur ah.
Kalau mau dijodohin alias mau dikawinin, dandan yang rapi, bebedak yang banyak.
Emang lu kata gue celepuk apa, Pak?
Pak Kirun nggak tahu apa. Ella kan mau dikawin sama si Tengkulak. Ella kan kagak demen, Pak.
Mak Lela demenan sama Pak Gino. Mendingan Pak Gino kawinin Ella ya.
Iya, tapi Ella minta jadi bini simpenan. Terus dibikinin apartemen.
Ya, apartemen jidat lu apa? Lu nggak tahu apa lah? Bisnis petai gua lagi sepi.
Ya kagak-kagak aja lo kalau ngomong. Bini gua galak, tau gak? Dia kalau ngeliat tuh kayak singa, udah main geragot aja.
Ya geragot aja ngapa lagi, Pak? Kan sama-sama punya gigi.